Jumlah kendaraan yang melintasi jalur selatan Jawa Barat hingga Kamis siang masih banyak dilalui kendaraan pribadi.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi jalur selatan, pukul 12 Kamis siang, tim menyusuri jalan nasional dari mulai Tasikmalaya menuju Ciamis dan Banjar.
Memasuki wilayah Ciamis, kondisi lalu lintas nampak lengang.
Waktu tempuh dari Tasikmalaya ke Ciamis hanya memakan waktu 40 menit dengan kecepatan 50 hingga 60 km per jam.
Menurut data dari Polres Ciamis, hingga Kamis siang ada lebih dari 20.000 kendaraan dari arah Jawa Tengah dan Banjar yang melintasi Ciamis.
Sebaliknya, ada lebih dari 18.000 kendaraan dari arah Bandung dan Tasikmalaya yang melintasi Ciamis.
Pada dasarnya hari ini mungkin bisa dilihat sendiri di belakang.
Untuk situasi arus lalu lintas cenderung menurun dibandingkan kemarin.
Karena memang tercatat secara data kemarin volume yang melintas baik dari arah barat maupun timur di Ciamis itu paling tinggi.
Selama kalau dihitung dari H-7 itu sebanyak 100.000 dari timur maupun barat volume kendaraan yang melintas di Ciamis.
Untuk hari ini pada jam yang sama dibanding dengan hari kemarin.
Siang jam 11, jam 12 update terakhir kami itu terpantau volume kendaraan sedikit menurun.
Kondisi lalu lintas dari Ciamis menuju Banjar pun terbilang lancar.
Dari Ciamis hingga memasuki wilayah Banjar kurang lebih kami menghabiskan waktu 1 jam.
Memasuki hari keempat Lebaran, masih ada masyarakat yang melakukan wisata dan mudik dari arah barat seperti Bandung dan Garut ke daerah timur seperti Banjar dan Pangandaran.
Saya mau liburan dari Garut, mau ke Pangandaran.
Kenapa nih liburan sekarang? Ya lagi.
Mumpung lagi libur kerja.
Ya.
Masuk kerja tanggal 8.
Macet di daerah Nagreg sampai Malangbong, arah Garut.
Kayaknya nunggu lowong dulu deh.
Soalnya kata orang-orang sih sekarang lagi macet parah sampai Pangandaran gitu.
Pulang sama arus mudik sama katanya.
Meski kondisi lalu lintas dari Tasikmalaya hingga Banjar dan arah sebaliknya terbilang lancar, petugas sudah mempersiapkan antisipasi jika terjadi lonjakan volume kendaraan.
Seperti pengalihan arus kendaraan dari jalan nasional ke jalan provinsi sebagai jalur alternatif.
Mita Handayani, Helmi Suryanegara, Jawa Barat.